Ketua Majelis dan Wakil Ketua, izinkan kami menyampaikan tembusan permohonan maaf tertulis kami pada senior dan rekan sejawat anggota Polri atas perilaku pelanggaran kode etik yang sudah kami lakukan yang menyebabkan jatuhnya kepercayaan masyarakat terhadap institusi Polri. Surat ini sudah kami sampaikan kepada Bapak Kapolri, namun kami izin juga menyampaikan kepada Ketua dan Majelis Komisi Kode Etik pada hari ini.
sebelum ini sudah kami sampaikan kepada bapak polri kita mengamati dan harapkan kepada ketua dan penulis penulis politik pada hari ini
Jalankan dalam institusi Polri atas.
Perbuatan yang saya lakukan. Saya
Langsung akibatnya. Saya mohon permintaan maaf saya dapat diterima dan saya menyatakan siap untuk menjalankan setiap konsekuensi.
Sehingga segera mendapatkan keputusan yang membawa rasa keadilan bagi semua pihak.
Semoga Tuhan senantiasa melindungi kita semua.